Ya, semua kemungkinan itu kan bisa terjadi.
Ya namanya kemungkinan kan semua terjadi.
Kalau untuk soal pembentukan kabinetnya dibahas juga sama Bapak Presiden nggak?
Enggak, itu kan hak prerogatif presiden terpilih.
Kan Pak Presiden Jokowi itu memberikan.
Bapak Presiden Jokowi ini kan sudah dua kali menjadi presiden.
Tahu mana hak prerogatif presiden terpilih dan mana yang bukan.
Tapi Bang Ara bilang ada kemungkinan Pak Presiden itu jadi penasehat khusus Pak Prabowo gitu loh.
Ya, semua kemungkinan itu kan bisa terjadi.
Ya, namanya kemungkinan kan semua terjadi selama dalam kerangka konstitusional.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.